PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk.
Menjalin kerjasama dengan Grab.
Dan Direktorat Jenderal Peternakan Kesehatan Hewan.
Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Dalam mendistribusikan kebutuhan.
Pangan masyarakat seperti ayam dan telur.
Ini dilakukan untuk membantu memenuhi
Kebutuhan pangan masyarakat tanpa harus.
Merebaknya wabah COVID-19 di Indonesia.
Menyebabkan sebagian besar konsumen.
Enggan keluar rumah.
Apalagi adanya imbauan pembatasan sosial.
Berskala besar, serta physical dan social distancing.
Banyak toko yang memilih tutup.
Karena sepi pembeli.
Untuk itu PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk.
Membuat nota kesepahaman atau MOU.
Dengan Direktorat Jenderal Peternakan Kesehatan Hewan.
Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Dan Grab sebagai upaya dalam menjaga.
Ketersediaan dan stabilitas harga pokok produk ayam.
Menteri Pertanian Republik Indonesia.
Syahrul Yasin Limpo mengatakan.
Ketersediaan pangan protein hewani.
Penting bagi masyarakat.
Dan kerjasama ini penting bagi masyarakat.
Agar tetap terpenuhi kebutuhannya.
Tanpa harus keluar rumah.
Bukan hanya kesiapan obat-obatan dan lain-lain.
Salah satu daya tahan tubuh manusia.
Adalah ketersediaan protein hewani yang ada.
Baik itu dari daging sapi, kerbau, ayam, dan telur.
Oleh karena itu hari ini.
Kementerian Pertanian mendorong kerjasama.
Antara mitra-mitra pertanian.
Anak milenial dengan startupnya.
Kemudian dengan Grab.
Kita satukan dalam satu kesiapan produk produk pertanian yang ada.
Untuk kemudian melalui Grab.
Pendekatan-pendekatan dari rumah.
Atau konsumen bisa menggunakan dengan aplikasi yang ada.
Direktur Food Business PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk,
Mengungkapkan dengan adanya kerjasama ini.
Bisa menjadi solusi dan kemudahan bagi masyarakat.
Untuk bisa berbelanja tanpa keluar rumah.
Tujuan utamanya adalah.
Karena kondisi sekarang ini kan adalah PSBB ya.
Jadi pembatasan sosial berskala besar.
Jadi tujuan utamanya adalah.
Agar konsumen kami itu ya bisa di rumah saja.
Dan untuk mereka melakukan orderan itu.
Mereka bisa menggunakan jasa layanan online.
Seperti Grab yang hari ini kita melakukan.
Memorandum of Understanding ya.
Targetnya ya tentunya untuk memperluas.
Menambah sesuatu yang tadinya memang saat ini.
Ada orang masyarakat yang khawatir untuk keluar rumah.
Khawatir untuk berbelanja ke toko minimarket kami atau apa.
Ini kita ini sekarang ini memberikan kemudahan.
Dengan biaya yang gratis ya kira-kira.
PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk saat ini memiliki 6
Gerai Prima Freshmart di seluruh Indonesia.
Yang siap mendukung terjaminnya stok ayam.
Dan olahan untuk masyarakat.
Selain itu, sejak 12 Maret 2020 lalu,
PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk juga berkontribusi.
Menyuplai makanan siap makan dan 220 ribu butir telur.
Kepada para petugas kesehatan.
Yang bertugas melawan COVID-19.
Pack makanan siap saji di 8 rumah sakit.
Rujukan di Jakarta, Tangerang, Salatiga, Surabaya, Bali,
Dan Pontianak juga telah diberikan.
tim liputan cnn indonesia
CNN Indonesia.
Iya, nanti pasti rame.